Kenapa Gusti Prabu malah pergi?
Tapi pergi ke mana mereka?
Cari penyusup itu.
Mereka pasti belum jauh dari sini.
Itu pintu rahasianya.
Allah juga berfirman.
Dalam surat Ar-Rahman. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhanmu mana lagi yang
Sudahlah, jangan bersedih.
Marilah kita bersyukur dengan ucapan.
Di dalam rasa hati kita.
Terima kasih banyak.
Ya.
Kami akan mengingat nasihat ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Rahman.
Kuatkanlah penduduk Pajajaran.
Menghadapi ujian dari Engkau ya Allah.
Semua masuk dalam.
Golongan orang-orang yang beriman.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Lorong ini begitu kokoh.
Dan juga tersembunyi.
Pemikiran Ayahanda Prabu memang cerdas.
Ayah Anda sudah memikirkan untuk ke depannya.
Kamu memang benar, Rai.
Ini sungguh luar biasa.
Aku
Aku
Kenapa kami dibawa kemari?
Nyai lihat tempat itu.
Tempat itu adalah jalan keluar dari lorong rahasia.
Dari ruang semedi ayahanda.
Mereka pikir mereka bisa lari dariku begitu saja.
Aku tidak akan hidup tenang jika mereka masih hidup.
Kalau begitu, ayo kita masuk dan segera mengejar mereka.
Sebelum mereka melarikan diri lagi.
Tempat itu adalah satu-satunya jalan keluar dari lorong rahasia.
Tapi bagaimana jika mereka berubah pikiran dan berbalik arah?
Akan lebih mudah untuk mereka menembus kepungan prajurit Pajajaran dan kabur.
Karena itu, aku tempatkan Paman Sancang Lodaya dan juga Paman Sudak.
Kerta di tempat semedi.
Aku akan memenggal kepala Kian Santang.
Dan juga kakak-kakaknya.
Begitu mereka keluar dari lorong.
Baiklah, Gusti Prabu.
Perhatikan jalanmu.
Aku akan menjagamu dari belakang.
Apakah ada orang yang mengikuti kita?
Aku sangat merasa tidak nyaman, Raka.
Para prajurit itu tidak akan tahu pintu rahasia.
Bagaimana mungkin mereka pergi tanpa meninggalkan jejak sama sekali?
Mereka adalah Raden Kian Santang.
dimaras raden santang
dan raden warang santang
Apakah Gusti Prabu sudah diberitahu?
Sudah, tuanku. Tadi Gusti Prabu datang kemari.
Lalu pergi lagi dengan Nyai Rompak, Nyai Ratu Laut, dan Lawung Seta.
Kenapa Gusti Prabu malah pergi?
Tapi pergi ke mana mereka?
Cari penyusup itu.
Mereka pasti belum jauh dari sini. Baik, Gusti.
Ada apa, Gusti?
Aku mencurigai sesuatu.
Kita harus menyelamatkan Raden Kian Santang.
Kita akan dituduh memberontak.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Kita berhasil keluar.
Alhamdulillah. Ayo, Rai. Ayo.
Cepat, tinggalkan tempat ini. Bawa Rara Santang. Baik, terima kasih. Gusti Ratu, Gusti.